Jadi mohon maaf, Uya jadi nggak bisa nganter Ayang Kiki. Terus Kiki dianterin siapa dong?
Mbak, bagaimana kalau saya yang antar? Sama aja kan? Ya udah deh, sama Pak Boim aja daripada nggak.
Yang nganterin. Tapi sebentar ya. Bisa-bisa sih Boim.
Dan harus aman. Untuk makan pagi, siang, malam biar Kiki yang antar ke depan. Ya. Saya akan perlakukan peraturan ini.
Sampai saya menemukan siapa pelaku sebenarnya. Baik, Pak Bos. Dan satu lagi ya, bila ada tamu yang
Memang harus masuk rumah.
Kamu geledah dulu. Kamu pastikan semuanya aman, baru boleh masuk. Paham, Pak Bos.
Lu bertiga kudu denger. Ada aturan baru dari Pak Bos. Selama Pak Bos nggak ada di rumah, nggak ada.
Yang boleh masuk ke dalam rumah kecuali Uya sama Pak Rija. Makanan, minuman, semuanya bakal dianterin.
Surat-surat paket kasih ke Uya, biarin Uya yang bawa ke dalam.
Woi, tanya. Seandainya kita ingin pipis atau BAB itu bagaimana?
Pokoknya selama Pak Bos nggak ada di rumah, tahan aja dulu sampai Pak Bos pulang. Paham lo?
Ya paham sih paham. Cuma kalau urusan BAB ditahan-tahan bisa kembung.
Lah bagus, jadi kelihatan gemuk. Perutnya?
Pala lu. Ah, nyaut aja lu.
Kiki mau belanja sayuran di tukang sayur depan sana. Boleh nggak Kiki minta tolong dianterin? Maaf ya.
Ki, saya harus menjaga keamanan rumah ini selama Pak Aldebaran tidak ada di rumah. Maafin.
Uya juga yang Kiki. Uya dapat tugas khusus dari Pak Bos buat nggak ninggalin rumah. Jadi mohon maaf.
Uya jadi nggak bisa nganter ayang Kiki. Terus Kiki dianterin siapa dong?
Mbak, bagaimana kalau saya yang antar?
Sama aja kan?
Ya udah deh sama Pak Boim aja.
Daripada nggak ada yang nganterin.
Tapi sebentar ya.
Nambah lagi aja saingan.
Ah, lu timbang mau nganter yang Kiki belanja sayur aja.
Tampilan lu keren banget.
Udah kayak Ken Arok.
Jalan-jalan bawa Queenie.
Si Sarip makan agar-agar.
Dakano.
Gue berpenampilan begini.
Kalau si Sarip makan agar-agar mah.
Ya kan, mendingan lu metik payak kulitnya hijau.
Lu mah gak mirip bodyguard.
Tapi lu kayak pentil ninjo.
Ayo, ayo cepetan berangkat.
Kesayangan Ayang.
Wan.
dan durah b rivals
Panjang.
orang dah terbakat

Randy buat kirim.
ternyata mereka hengan
Bisa.
Supaya orang-orang di rumah aman.
Tolong kamu panggilkan Gary dan teman temannya ke ruang kerja saya.
Giri, Ipul, Sodikin.
Kalian ke ruangan Pak Al sekarang ya.
Kenapa Pak Al manggil kita ya?
Apa jangan-jangan kita bikin salah lagi?
Kalau enggak nih ya, Ger.
Omongan lo tadi yang nyebutin kalau Pak Al dan Pak Randy berantem.
Itu kerekam sama CCTV.
Nah, betul tuh, Ger.
Jangan-jangan lo bakal dikenakan pasal pencemaran nama baik.
Ya, siap.
Katanya Bapak manggil kita bertiga ya, Pak?
Apa kita ada buat salah ya, Pak?
Saya dan teman-teman saya.
Yang bilang kalian salah siapa?
Nggak ada sih, Pak.
Jangan pernah berspekulasi sendiri.
Saya mau minta bantuan.
Tolong kalian antarkan ke rumah saya.
Berikan kepada Ibu Andin.
Jangan sampai hilang dan tercecer.
Kalau sampai hilang.
Kalian tahu akibatnya apa kan?
Itu 5.
Lah, itu tukang sayurnya Pak Boim.
Ya, Bu, dipilih, Bu.
Sebelum Mbak Kiki belanja sayuran.
Saya akan cek dulu.
Takut ada hal yang mencurigakan.
Makan.
maaf ya pak
Maaf ya.

Lagian ngapain Anda jualan pakai segala bawa pisau?
Kalau nggak bawa pisau.
Ini kepala ayam, ceker ayam.
Pokoknya tidak bisa.
Di sini tidak boleh ada benda tajam.
Dan untuk sementara.
Pisau ini saya tahan sampai semuanya aman.
Pisau ini saya akan kembalikan.
Setelah Mbak Kiki selesai belanja.
Semuanya sudah aman?
Makasih, Pak Boim.
Namanya juga keluarga Sultan Pondok Pelita ya.
Jadi pengamanannya itu harus maksimal.
Seperti ini contohnya.
Jadi Mas Sayur harap maklum ya.
Saya mau ketemu sama Elsa bisa?
Nama Bapak siapa?
Sebentar ya, Pak.
Orang tua Mbak Elsa meminta kami.
Agar laki-laki yang ada di.